Ya, di Surabaya makan enak itu nggak harus di restoran mahal ataupun di depot yang rapi.
Contohnya seperti ini nih ya, di emperan di pinggiran jalan, tapi ramenya, pembelinya datang silih berganti.
Bahkan karena penuhnya sampai ada yang mau makannya di emperan.
Salah satunya di warung nasi tongkol BT Bukarmini yang berada di Jalan Petukangan, kawasan Ampel, Surabaya.
Lihat penampakan warungnya, bertenda saja dengan tempat duduk ala kadarnya.
Tapi pembelinya terus membludak. Bahkan tak jarang ada yang rela makan di emperan depan warung.
Ya, ada puluhan lauk yang disajikan Bu Karmini, pemilik warung BT ini.
Tapi bintang favoritnya tongkol dan cumi.
Cara penyajiannya, lauk yang dipilih disajikan dengan nasi dan rempeyek. Bungkus, Pak.
Bu, kenapa sih kok namanya Warung BT?
Hadap sini, hadap sini. Sini ya?
Kenapa kok dinamain BT?
Anak pelayaran yang ngasih nama nasi BP itu mulai 87.
mulai delapan puluh tujuh delapan puluh tujuh delapan puluh sembilan
Apa artinya bete? Nggak ngerti.
Katanya karena antri lama terus saya jadi bete, bete, bete.
Ya udah aku ini, Bu, ya, nasi tongkol cumi.
Harga per porsinya sangat terjangkau.
Nasi tongkol yang disajikan campur dengan lauk seperti cumi, telur atau ayam goreng cukup Rp10.000 saja.
Wah, murah ya.
Ada juga pilihan nasi kepiting seharga Rp30.000.
Para pembeli kebanyakan warga Surabaya yang langganan atau warga non Surabaya.
Maklum saja, lokasi berjualannya masih dalam kawasan wisata religi Ampel.
Saya dari Blitar.
Terus gimana pendapatnya?
Ya nggak mengecewakan lah, jauh-jauh sini.
Saya langganan di sini dari sekolah dulu.
Dari sekolah SMP, emang harganya tuh terjangkau.
Pas di kantong sama porsinya banyak.
Berjualan sejak 38 tahun yang lalu, lokasi berjualannya tetap di kawasan ini.
Hanya dengan berjualan di emperan ini.

Satu harinya, Karmini bisa menghabiskan 150 kg beras, 35 kg cumi, dan 30 kg cabai.
Wow, banyak ya.
Surabaya dikenal juga sebagai kota pahlawan.
Karena itu ada juga yang namanya Monumen Bambu Runcing.
Sebagai simbol dulu salah satu alat perjuangan melawan penjajah.
Nah, termasuk kuliner yang satu ini dikenal juga dengan kuliner pecel dan juga nasi campur bambu runcing.
Karena lokasinya berdekatan dengan Monumen Bambu Runcing.
Berjualan setahun sebelum krisis moneter, pecel dan nasi campur bambu runcing ini tetap eksis selama 25 tahun.
Jadi tidak berani, wes nyewa gini aja saya.
Nggak berani saya nyewa besar-besar.
Nggak berani, iya.
Pilihan menunya ada dua, yakni pecel atau nasi campur.
Pecel sendiri adalah kuliner khas Jawa Timur yang berisi nasi sayur dengan guyuran sambal kacang yang disempurnakan dengan rempeyek.
Satu porsi dibanderol Rp10.000.
Pembeli juga bisa menambah aneka lauknya.
Sementara nasi campur berisi bermacam lauk.
Mulai mie goreng, sambal goreng kentang, sambal goreng tempe, dan serundeng serta kuah kare.
Dengan sajian seperti ini harganya Rp10.000.
Ada pilihan lauk lainnya mulai 2 ribuan, 6 ribuan, dan 7.000 rupiah saja.
Jadi ini porsi sarapan 10.000 yang mengenyangkan.
Jadi tadi saya 10.000 itu dapat nasi, kemudian mie, sambal goreng kentang, sambal goreng tempe.
Kemudian tahu bumbu Bali dan juga serundeng.
Nambah sih tadi ini sate lilit Rp6.000.
Sate lilit ini adalah daging yang dibungkus sama parutan kelapa yang dibumbuin.
Sama seperti bubur, ada tim makan nasi campur diaduk atau tidak.
Nah, saya termasuk aliran tak dicampur aduk, hehe.
Karena harganya ramah di kantong, warung yang buka mulai jam 6 pagi hingga 11 siang ini.
Ramai dikunjungi mahasiswa hingga karyawan perkantoran.
Enak, enak, enak. Harganya worth it di kantong saya.
Ya, kantong mahasiswa. Saya jadi sebagai anak rantau ini makan di sini bikin kenyang beneran.
Saya pesen telur sama dadar jagung 15.000.
Untuk rasanya enak dan pasti kenyang.
Tapi saya kepedesan.
Buka setiap hari mulai pagi hingga siang, warung ini dalam sehari bisa menghabiskan
Kg beras, 10 kg ayam, dan puluhan kilogram telur.
Nah, bagaimana? Anda mau mencoba?
Wida Subianto, Didi Niswandani, Surabaya, Jawa Timur.